Makasih ya, kamu udah nganterin aku pulang.
Sebetulnya nggak perlu loh.
Memang nggak perlu, Wi.
Aku nggak mungkin biarin kamu pulang sendirian.
Makanya kamu aku anterin pulang.
Kamu mampir dulu ya.
Nggak usah, Wi.
Nggak usah, Dewi.
Sebenarnya aku udah dengar semuanya dari mama.
Soal kamu sama Andre.
Dan aku yakin kamu pasti sedih dengarnya.
Aku selalu ada buat kamu.
Karena kamu gak sendirian.
Dan aku juga tahu kalau kamu itu nggak salah.
Makasih ya, Sat.
Kamu baik sekali sama aku.
Benar, kamu hanya merasa marah karena ditipu.
Kamu merasa cemburu karena sekarang kamu tahu dia punya tunangan.
Bre, lo kalau
kau mau star wars ya
Kejadian sebenarnya kayak apa.
Kamu pulang aja sama Andre, aku bisa sendiri nggak apa-apa.
Dia nggak boleh dong ngomong seperti itu.
Enggak.
Aku tetap nganterin kamu pulang ya.
Gak usah, gak apa-apa.
Udah, kamu nurut aja kata aku ya.
Lo kalau ngomong jangan ngaco deh.
Lo pasti marah kan?
Ngeliat gue lagi sama Dewi?
Terserah lo mau sama dia atau enggak.
Yang penting gue udah bilangin ya.
enggak kamu tuh gak usah melayu
Gak usah ngurusin aku.
Aku bisa sendiri kok pulang.
kamu gak apa apa gawi
Gak apa-apa sih.
Kamu jangan masukin dalam hati ya.
Selalu aja nyakitin Dewi.
Kejar mobil itu.
Udah pergi sana, kamu jangan gangguin.
Dewi, Bu. Saya lagi ada masalah. Curhat, curhat, nggak ada. Kalau gitu saya nunggu di sini.
Enggak ada.
Pergi, ngapain kamu curhat lagi? Udah nggak usah.
Ih, Kang Gustaf.
Kak Gustaf ngapain di sini?
Anak ini kurang ajar, Mai.
Bibi nggak habis pikir. Kenapa Bibi mau nunangin dia sama Dewi?
Udah sekarang mendingan kamu pergi.
Kamu berani ganggu Dewi, awas kamu ya.
Yaudah, Bi. Mendingan sekarang kita masuk yuk, kita rebus obat dari Teh Dewi.
Udah Kang Gustaf biarin aja di sini.
Ah, enggak, pergi aja, pergi, pergi.
Gak apa-apa, saya nunggu di luar deh, Bi.
Lumayan sih.
Pak, ada apa ya? Perasaan saya kenal deh.
Yang cuma perlu kamu ketahui,
Saya tidak akan pernah membiarkan seorang pun untuk menyakiti Dewi.
Apa-apaan sih ini?
Mana si Dewi lama banget.
Mana sih tuan?
tidak ada apa apaan
Mendingan lihat-lihat dulu.
Wah, hebat juga si Dewi.
Kontrakannya lebih gede dari tempat gua.
Punya gini-ginian lagi dia.
Makasih ya, kamu udah nganterin aku pulang.
Sebetulnya nggak perlu loh.
Memang nggak perlu, Wi.
Aku nggak mungkin biarin kamu pulang sendirian.
Kamu mampir dulu ya.
Nggak usah, Wi. Aku langsung pulang aja.
Gak usah, Dewi.
Makasih banyak, aku langsung pulang aja.
Ya udah, makasih ya.
Wi, aku sebenarnya pengen banget mampir ke rumah kamu.
Tapi kamu nggak tahu, aku nggak percaya diri, Wi.
Aku nggak sempurna, aku buta.
Aku nggak mau keluarga kamu nanti melarang aku bergaul sama kamu.
Aku nggak mau kehilangan kamu, Wi.
Aku gak mau jauh dari kamu.
aku pun tak mau
aku lebih dari kamu barky

Bu Halimah punya dua anak.
Pintunya kebuka.
Ngapain Akang di sini?
Habis ketemu sama Ibu, Wi.
Ketemu sama ibu.
Ada perlu apa, Kang?
Saya itu nggak tahu saya salah apa?
Ini adalah akibat kamu pernah menyakiti Dewi.
Saya peringatkan sekali lagi.
Jangan pernah lagi melakukan itu.
Makan diomelin, nggak kenyang-kenyang. Gue makan. Enak tau.